Partai Keadilan Sejahtera, Gerindra, dan Partai Amanat Nasional.
Sepakat berkoalisi pada pemilihan kepala daerah 2018.
Tiga partai itu akan berkoalisi di lima provinsi dalam Pilkada serentak 2018.
Keberhasilan memenangi Pilkada DKI Jakarta tahun ini menjadi salah satu alasan.
Tiga partai tersebut melakukan kerjasama kembali.
Masih segar dalam ingatan bagaimana koalisi Gerindra, PKS, dan PAN.
Berhasil mengantar pasangan Anies Baswedan Sandiaga Uno.
Menjadi gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Pada pemilihan kepala daerah DKI Jakarta Februari lalu,
Mereka menyingkirkan dua pasangan lain, yaitu Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dan Jarod Saiful Hidayat, serta Agus Yudhoyono Silviana Murni.
Keberhasilan PAN, PKS, dan Gerindra dalam memenangi Pilkada DKI.
Menjadi salah satu alasan ketiga partai ini kembali berkoalisi.
Kami sendiri ya, tiga partai ini di tempat-tempat tersebut.
Yang kami nilai insya Allah kita akan bisa mensinergikan kekuatan-kekuatan itu.
Untuk meraih kemenangan.
Yang kedua, tentu saja juga ini ada semangat.
Ya, kita ingin melanjutkan apa yang pernah kita raih.
Pada putaran kedua di Pilkada DKI.
Dalam pertemuan di DPP PKS.
Minggu malam lalu tiga partai ini menyatakan akan berkoalisi di lima provinsi.
Yakni Jawa Barat, Jawa Tengah, Sumatera Utara, Kalimantan Timur, dan Maluku Utara.
Meski telah menyatakan berkoalisi di 5 provinsi.
Koalisi tersebut belum memastikan siapa pasangan calon yang bakal diusung.
Proses penyampaian nama calon bakal dilakukan setelah masing-masing melakukan.

Menyangkut arah dukungan Pilkada Jawa Timur hingga kini ketika partai koalisi masih belum menentukan apakah
Akan membentuk poros baru atau akan mendukung salah satu dari dua calon yang sudah ada saat ini.
Yaitu Saifullah Yusuf dan Khofifah Indar Parawansa.
Dan memberi kesempatan untuk putra putri terbaik muncul.
Dalam dinamika politik terjadi ya, dan kita perhatikan sekarang juga.
Kader-kader muda dari Gerindra memunculkan nama.
Salah satu kader kita, Moreno, tapi tentunya tadi kita harus pelajari. Saya sendiri baru ketemu sekali dengan Pak Moreno ini.
Dan juga saya pertimbangkan masalah-masalah lain.
Selain ingin mengulang kesuksesan Pilkada DKI, koalisi ini dibentuk sebagai uji coba memperkuat basis politik dan modal pemilu 2024.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
Untuk mengulas masalah ini sudah bersama kami, bergabung bersama kami Yunarto Wijaya, Direktur Eksekutif Carta Politika. Mas Toto, selamat sore. Selamat sore, Mbak Iva. Iya, ada perkembangan terbaru ya Mas Toto ya. Tadi Presiden PKS Sohibul Iman sudah mengumumkan 5 provinsi yang akan menjadi tempat bagi koalisi PKS, PAN, dan Gerindra untuk bertarung di Pilkada serentak 2018. Ini sesuai dengan kesepakatan Minggu malam kemarin.
Ketiga umum tiga partai ini bertemu kemudian sepakat untuk berkoalisi.
Kalau kemudian kita sebutkan atau banyak yang menyebutkan ini adalah koalisi reuni.
Ataukah lebih tepatnya koalisi untuk modal Pilpres 2024?
Bagaimana ini kemudian akan mempengaruhi peta politik?
Iya, sebelum bicara 2019 sebenarnya yang harus dicermati dan bisa dijadikan kesimpulan adalah posisi
Politik salah satu parpol yang sebenarnya masuk di barisan koalisi.
Kalau kita mau coba lihat bagaimana PAN yang salah satu kadernya menjadi seorang menteri, ini kan jadi pertanyaan besar.
Ketika pertama ada sikap-sikap Amin Rais yang kemudian sering kali mengkritik Jokowi.
Perbedaan sikap di DKI misalnya, dan kemudian sekarang seperti dijustifikasi melalui sikap koalisi permanen di 5 provinsi.
Jadi menurut saya yang harus disikapi saat ini adalah bagaimana posisi PAN.
Apakah PAN akan
Kemudian mengundurkan diri dari koalisi dengan kemudian membuat simbol dengan 5 koalisi permanen di 5 provinsi.
Atau kemudian Jokowi akan kemudian mengambil sikap untuk kemudian mengganti dan mengeluarkan PAN dari koalisi.
Itu yang pertama.
Yang kedua ya saya pikir jelas ini ancang-ancang Prabowo ya dalam berbicara mengenai 2019.
Karena kalau kita lihat dalam setahun terakhir isu terkait dengan Prabowo memang kecenderungannya tren elektabilitas agak turun.
Lalu kemudian diikuti tren tingkat kepuasan.
Kepuasan publik yang naik dari Jokowi dan kemudian juga elektabilitas naik dari Jokowi.
Prabowo butuh momentum.
Dan kita lihat bagaimana Jakarta harus diakui menjadi momentum buat Prabowo menunjukkan bahwa giginya masih ada.
Dengan kemenangan seorang Anies mengalahkan Ahok.
Tanda kutip yang sering dianggap sebagai orang Jokowi begitu kan.
Dan ini menurut saya coba dipermanenkan.
Coba diperkuat kembali simbolnya dengan membangun koalisi yang mengagetkan tidak hanya dengan PKS.
Sejawatnya yang memang dari awal.
Pasca 2014 tetap bertahan.
Sebagai sejawat oposisi.
Tapi kemudian memunculkan PAN sebagai baris kekuatan baru.
Dan mereka mencoba menduplikasi apa yang mereka dapatkan di Pilkada DKI kemarin di 5 provinsi.
Nah, pertanyaannya kan kemudian apakah ini akan efektif?
Kalau menurut saya harus dilihat pada skala yang berbeda ya.
Apa yang terjadi pada Pilkada DKI itu bukan serta-merta kemenangan Anies bisa dianggap sebagai didominasi oleh kekuatan mesin politik.
Dalam konteks ini misalnya Gerindra dan PKS.
Harus dilihat ini ada fenomena asal bukan Ahok.
Ada isu primordial yang mengemuka.
Dan faktor figur dalam pilkada di daerah mana pun itu memegang peranan jauh lebih penting dibandingkan dengan misalnya mesin politik.
Jadi saya melihat peluang dari ketiga partai ini untuk memenangkan pertarungan di daerah lain tidak serta-merta itu bisa disamakan dengan apa yang terjadi di DKI.
Karena faktor figur itu akan lebih menentukan.
Kita nanti akan lihat figur-figur mana yang dianggap masuk akal atau tidak.
girinda dengan pan
Gerindra dengan PAN katanya akan bergabung.
Ya, terus terang kalau kita baca di survei sangat berat untuk kemudian bisa bersaing dengan dua gajah yang lain.
Misalnya ada Gus Ipul dengan Anas dan Kofifa dengan Emil Dardak.
Jadi menurut saya ini tetap akan jadi tantangan tersendiri tergantung siapa calon yang akan dimajukan, sosok yang akan dicalonkan.
Karena lagi-lagi mesin politik, kekuatan mesin bernama Gerindra, PKS, dan PAN melawan sisanya itu hanya menjadi faktor sekunder dan bukan faktor yang utama.
Itu yang menyebabkan menurut saya peluangnya.
Tidak bisa disamakan dengan DKI.
Dan kalau ditanyakan apakah akan berpengaruh secara otomatis di tahun 2019, lagi-lagi peta menuju pilpres itu biasanya akan sangat cair.
Akan sangat ditentukan di ujung-ujung hari.
Dan kita belum bisa mengatakan juga bahwa misalnya PKS dengan PAN itu sudah pasti akan solid mendukung Prabowo.
Sama di posisi yang berseberangan, belum tentu PKB, P3.
Nasdem dan partai-partai bahkan.
Pertanyaan mengenai PDIP terhadap Jokowi pun tetap akan muncul.
Apakah sampai injury time mereka pasti solid atau tidak?
Karena kita tahu politik di Indonesia masih sangat cair, tawar menawar sampai hari akhir penetapan calon itu biasanya masih akan bisa mengubah konstelasi.
Ada yang mengatakan bahwa kunci Pilpres 2019 ini ada di Provinsi Jawa Barat.
Tapi kalau kemudian kita merujuk dengan pernyataan Anda, kunci atau sosok itu menjadi sangat penting untuk memenangkan pilkada.
Lima provinsi sebetulnya sudah dipilih oleh koalisi PAN, PKB.
PKS Gerindra ini ada Jabar, Jateng, Sumut, Kaltim, dan Maluku Utara.
Dan sosoknya pun sudah disampaikan begitu.
Mengapa kemudian, apakah kemudian sosoknya ini kebanyakan memang berlatar belakang militer?
Apakah ini kemudian nanti akan menjadi salah satu modal begitu ya untuk memenangkan wilayah-wilayah ini?
ya saya tidak tahu
apakah sudah ada kepastian di kelompok
Ya, saya tidak tahu apakah sudah ada kepastian.

Misalnya di dua daerah besar yang bisa dianggap sangat berpengaruh, misalnya Jabar.
Berpengaruh bukan hanya di level, berpengaruh di level nasional dan juga Jawa secara keseluruhan.
Dan Jabar ini memiliki keunikan dalam konteks karakteristik pemilih.
Misalnya dimajukan Mayjen Sudrajat yang kemudian bahkan berhasil menggeser nama Deddy Mizwar.
Yang tadi sudah berkoalisi dengan PKS, tapi karena alasan koalisi nasional 2019.
Kemudian PKS sepertinya akan menyeberang, begitu kan. Walaupun nama Sudrajat tidak dikenal jauh elektabilitasnya dibanding Deddy Mizwar.
Lalu kemudian juga ada hampir bisa dipastikan misalnya Pak Edi Rahmayadi yang lebih memilih menjadi Cagup Sumut.
Sekarang masih menjadi seorang Pangkostrad akan dimajukan juga menarik oleh koalisi yang kita bisa katakan berseberangan dengan pemerintah tadi.
Memang seperti ada pola bahwa militer ini ingin dimajukan, mungkin saja karena latar belakang Pak Prabowo juga militer.
Memiliki kedekatan dengan beberapa sosok yang dianggap bisa mewakili kekuatan militer.
Dan kita harus akui juga dalam survei militer baik dalam konteks politik nasional ataupun di konteks politik daerah.
Dianggap menjadi sebuah kelebihan ketika mereka maju dalam pentas pemilu.
Nah, ini yang saya lihat coba mungkin diajukan ya sebagai sebuah insentif elektoral saja, pilihan pragmatis.
Karena menyadari bahwa di survei orang suka dengan militer, ditambah juga jaringan Prabowo yang memang dekat dengan militer.
saya tidak tahu apakah ini akan
Ini akan kemudian disamakan di tiga provinsi yang lain, tetapi kalau pertanyaannya adalah apakah kemudian militer bisa menjamin kemenangan.
Menjadi faktor dominan untuk memperoleh kemenangan di pilkada, saya pikir tidak.
Situasinya sekarang sudah sangat jauh berubah, masyarakat akan melihat pertarungan isu.
Masyarakat akan melihat bagaimana track record ke belakang.
Kalau militer yang dimajukan walaupun dia seorang jenderal tapi tingkat pengenalannya tidak terlalu tinggi misalnya.
Menurut saya juga tetap akan sulit.
Kalau bahkan mau diprediksi secara konkret.
Jawa Barat misalnya, Gerindra, PKS dan PAN akan mengalami kesulitan jauh lebih besar dibanding di Sumatera Utara.
Karena Mayjen Sudrajat ini hampir orang tidak mengenal kecuali orang-orang yang mengikuti sepak terjang beliau pada masa Orde Baru misalnya.
Tapi untuk kasus Edi Rahmayadi, karena beliau memang namanya masih menjabat seorang Pangkostrad.
Juga adalah seorang ketua umum PSSI, menurut saya mungkin akan lebih memiliki peluang.
Dan balik lagi, ini bukan masalah sekedar latar belakang, ini bukan sekedar masalah mesin politik ketika oposisi semuanya bergabung.
Tapi tergantung sosok.
Edy Rahmayadi karena memang sudah bergerak.
Orang melihat ada track record di belakang sebagai ketua PSSI, sebagai Pangkostrad.
Yang kemudian melambungkan elektabilitasnya.
Tapi untuk Mayjen Sudrajat misalnya, kita tahu sudah lama pensiun, orang tidak mengenal.
Jadi balik lagi, ini pertarungan sosok bukan sekedar masalah simbolisasi ketika kekuatan atau partai tertentu bergabung.
Kemudian peluangnya bisa dihitung menang atau besar atau tidak.
Lagi-lagi pilkada bukan masalah kekuatan mesin politik.

Baik, kalau kemudian ini adalah pertarungan mengenai sosok.
Lalu jauh-jauh hari kemudian ya PKS, PAN dan Gerindra mengumumkan koalisinya di 5 wilayah.
Sebetulnya strategi apa sih yang sedang mereka lancarkan begitu ya menjelang pilkada ini atau utamanya juga menjelang 2019?
Dan juga kalau kemudian tadi Anda mengatakan bahwa ini menarik sekali dicermati PAN begitu ya.
Bagaimana manuver PAN.
Yang kemudian bergabung dengan koalisi, padahal salah satu kadernya masih ada di dalam kabinet kerja.
Kita lihat juga pada saat pengumuman hari ini, ketua umumnya juga tidak hadir begitu ya.
Bahkan harus diwakilkan oleh Presiden PKS yang menyatakan bahwa ini semua sudah disetujui oleh PAN.
Nah, mencermati langkah langkah dari koalisi ini dan juga PAN sendiri, ini apa sih yang sebetulnya mereka sedang siapkan?
Ya, kalau buat Pak Prabowo ini menciptakan momentum baru saja.
Mengatakan bahwa saya tidak sendirian.
Bahwa ada PKS yang setia dari awal oposisi ini kemudian menyatakan sikap.
Yang kedua, saya pikir juga memperlihatkan bahwa bahkan ada satu partai yang berada di luar oposisi ikut bergabung dalam konteks ini PAN.
Jadi menurut saya ini simbolisasi yang menunjukkan Prabowo masih ada, bahkan berhasil membangun sebuah poros baru.
Yang disimbolisasikan melalui kemenangan di Pilkada DKI.
Tujuannya adalah membangun psikologis politik bahwa Prabowo masih ada dan Prabowo sedang membangun kekuatan baru, itu yang pertama.
Yang kedua, saya pikir juga ini kan sebuah kepercayaan diri yang ingin dibangun melalui bagaimana simbolisasi di pilkada di level provinsi yang akan menyita perhatian publik begitu misalnya.
Dan kita harus akui juga kemenangan di pilkada, kemenangan merebut teritori di basis provinsi.
Itu akan berpengaruh cukup besar dalam pemenangan setahun berikutnya di Pilpres ataupun Pileg.
Jadi ini yang menurut saya coba dibangun psikologis politik, satu melalui upaya menunjukkan bahwa ada poros baru di bawah Prabowo.
Yang kedua melalui momentum-momentum pilkada.
Yang ketiga, kalau kita lihat ada kesamaan, bagaimana ketiga partai ini adalah partai yang mengambil posisi jelas-jelas berseberangan dengan partai lain dalam Perpu Ormas misalnya.
Sehingga dalam konteks isu politik identitas, isu politik
sehingga dalam konteks isu politik identitas isu politik primordial saya merasa mereka ingin mengambil kredit point bahwa kami berbeda
Bahwa kami memiliki sikap yang berbeda dalam memposisikan diri terhadap isu politik identitas termasuk Perpu Ormas.
Dan itu yang menurut saya ingin ditunjukkan oleh mereka melalui momentum 5 provinsi ini.
Baik, terakhir Mas Toto. Bagaimana kemudian partai lain ini, terutama PDI Perjuangan, harus menyikapi langkah koalisi tiga partai ini?
Saya pikir sebetulnya PDIP dalam konteks ini menjadi pimpinan koalisi kan pendukung pemerintah.
Pertama harus mengambil sikap tegas, memberikan masukan kepada Jokowi, bagaimana kemudian mengumpulkan partai-partai lain.
Menurut saya tidak sehat secara politik ketika ada satu partai yang masih ada di dalam lingkaran mereka secara legal.
Tapi di sisi lain secara de facto sudah mengambil posisi berseberangan.
Dalam konteks ini menurut saya sikap mereka terhadap PAN harus jelas dan PDIP harus mengambil inisiatif.
Dalam konteks itu.
Yang kedua, saya pikir juga harusnya PDIP bisa belajar bagaimana oposisi bisa bersikap solid di pilkada-pilkada yang dianggap strategis.
Jangan sampai kemudian PDIP dalam konteks pemimpin koalisi menjadi bemper terdepan untuk menjaga kekuasaan Jokowi 2019.
Kemudian tercerai-berai dalam konteks pilkada-pilkada yang strategis tersebut.
Kenapa mereka juga tidak kemudian mengambil sikap yang sama, membuat sikap yang lebih solid dalam membangun koalisi di pilkada-pilkada strategis?
Mengingat suara mereka sebenarnya secara kuantitatif jauh lebih besar.
Ini yang menurut saya harusnya bisa diambil peran oleh PDIP kalau tujuannya adalah menjaga bagaimana pemerintahan Jokowi di 2019 dalam pertarungan politik.
Baiklah, Yunarto Wijaya, Direktur Eksekutif Carta Politika. Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.